PT Liga Indonesia Baru akhirnya merilis jadwal kick-off Liga Indonesia 2018.
Musim Liga Indonesia tahun ini akan dimulai akhir Maret dan ditargetkan selesai pada Desember 2018.
Hasil rapat umum pemegang saham PT Liga Indonesia Baru pada Kamis siang.
Jadwal kick-off Liga 1 dimulai 23 Maret 2018.
Pertandingan pertama adalah Persija Jakarta lawan Bhayangkara FC di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Musim ini, PT Liga Indonesia Baru memberikan spot publikasi yang lebih besar.
Dengan total live yang lebih banyak hingga 30 jadwal siaran di televisi swasta maupun streaming.
Hak siar untuk musim 2018 sendiri dimiliki oleh tiga stasiun televisi.
Kompetisi kasta tertinggi Indonesia itu ditargetkan berakhir pada bulan Desember.
Dengan jeda Asian Games, pilkada, dan momen nasional lainnya.
Maret itu kita laksanakan rencananya ya, semuanya rencana.
Rencananya itu di Gelora Bung Karno, stadion utama kita yang cukup besar.
Siapa yang pertama main kick off-nya supaya auranya bagus, itu adalah pemenang tahun lalu.
Lawannya adalah pemenang Piala Presiden.
Berarti Bhayangkara ketemu Persija.